Informasi pertama, Saudara, longsor terjadi di Tol Bogor Cianjur Sukabumi atau Bocimi.
Dari arah Jakarta menuju Sukabumi.
Satu mobil terperosok masuk ke jurang.
Kecelakaan kilometer 64 Tol Parungkuda.
Video amatir memperlihatkan longsor terjadi di titik kilometer 64 Tol Bocimi.
Longsor pun menyebabkan satu mobil terperosok masuk ke dalam jurang.
Petugas PJR Tol sudah berada di lokasi untuk melakukan penanggulangan longsor.
Kecelakaan kilometer 64 Tol Parungkuda.
Longsor terjadi tepatnya di wilayah Parung Kuda, Kabupaten Sukabumi,
Mengalami longsor hingga jalan longsor ke jurang.
Menurut warga, peristiwa tersebut terjadi diperkirakan sekitar pukul 7 malam.
Saat ini petugas sedang melakukan evakuasi.
Tol Parung Kuda dari arah Sukabumi menuju Bogor saat ini ditutup.
Sementara, warga menyebut bahwa kejadian ini terjadi saat wilayah tersebut diguyur hujan deras.
Sekarang dua akses jalur di tol arah dari Jakarta atau dari Bogor ke arah Sukabumi tutup.
Sebagai masyarakat sendiri di sini kaget ya lihat?
Karena saya memang tadi melihat dari video viral.